Oh, ceria sekali Rena menceritakannya.
Dulu kakak tinggal di sini.
Terus papa yang jemputin aku.
Abimana adalah pemilik Moluka yang sesungguhnya.
Gini, ada pasangan suami istri.
Yang selalu muncul.
Mereka itu cuma orang bayaran.
Berarti selama ini.
Feeling saya selalu tepat kan.
Udah mengerucut semuanya.
Informasi dari kamu.
Terus saya juga dapat informasi.
Ya memang Abi semuanya dibalik ini kan.
Udah gak bisa ngelak lagi dia.
Terus dari kapan kamu tahu?
kalau abi itu memiliki bukti yang baik
Kamu.
Sebelumnya saya mau minta maaf sama kamu, Al.
Saya tahu kalau Abimana itu pemilik Moluka.
Saat dia menawarkan saya.
Untuk jadi brand ambassador Moluka.
Saya dari awal sebelumnya memang benar-benar nggak tahu Al. Saya berani sumpah.
Tapi Abimana sendiri yang mengakuinya ke saya.
Bentar, Abi nawarin kamu untuk menjadi brand ambassador Molucca.
Untuk menyaingi dan mengalahkan ketenaran Mbak Andin.
Dia juga bilang, ya walaupun saya mantan napi.
Saya masih berhak dikasih kesempatan kedua.
Bahkan dia juga mau menjadikan itu tagline di Moluka.
Terus kamu terima gak?
Waktu itu sih sebenarnya saya bingung, Al.
Karena saya berpikir ya.
Mungkin ini kesempatan saya untuk berkarir lagi di model.
Tapi setelah saya pikir-pikir lagi.
Kayaknya yang paling penting untuk saat ini adalah keluarga.
Saya nggak mau mengecewakan keluarga saya.
Saya juga udah berdamai sama Mbak Andin.
Sebelum kecelakaan itu terjadi, Al.
Saya mau wujudkan wishlist yang mama tulis.
Dan salah satunya ya.
Mama mau saya dan Mbak Andin itu akur.
Papa dan Mama senang sekali.
Kamu dan Andin sudah berbaikan.
Tapi sekarang aku nyesal banget, Pak.
Aku baru ngerasain sebentar.
Kompak sama Mbak Andin.
Malah semuanya jadi kayak gini.
Aku takut gak punya kesempatan lagi, Pak.
Kita berpikir yang baik-baik ya.
Untuk kesembuhan Andin, kamu, Mama.
Aku mau punya kesempatan sekali lagi, Pak.
Untuk nebus semua kesalahan aku sama Mbak Andin.
Insya Allah ada ya.
Kemarin sempat ada kabar cukup viral.
kamu mau merebut posisi dia sebagai brand ambassador
Rebut.
kalau ada pilihan
saya punya cinta
Itu.
tapi aku tak bisa
Saya.
Saya udah nolak jadi brand ambassador.
Terima kasih ya.
Waktu acara di cafe.
Yang disewa sama Moluka itu.
Pemiliknya adalah Abimana.
Bukan dua orang suami istri.
Papa baru tahu sekarang.
Moluka bikin acara di cafe papa.
Waktu itu sempat bikin acara di cafe.
Kamu bukannya tahu?
Moluka nyewa tempat kita.
Untuk acara apa gitu.
Waktu aku dinas.
Oh iya, kamu pas lagi keluar kota ya?
Saya kan udah ngewanti-wanti dari awal.
Meskipun belum ada buktinya waktu itu.
Ya memang pada awalnya saya nggak terus terang.
Karena saya juga nggak mau.
Terlalu menjelekan orang.
Tapi setidaknya kita.
Jaga-jaga, tapi ternyata benar kan.
Masuk ke keluarga.
Ini dengan Elsa.
Untuk memanfaatkan situasi.
Dan keluarga yang saya punya.
Rena seneng gak ketemu sama mama?
Gak ketemu sih.
Tapi aku tetap senang kok.
Mama juga pasti senang.
Tetap jadi anak yang manis.
Walaupun saat ini mama lagi gak bareng-bareng.
Tapi aku juga sedih.
Doang. Kalau.
Mama nggak tahu kalau aku lagi di situ.
Mama itu nggak bisa dibuka matanya.
Tapi Oma yakin Mama bisa tahu.
Kalau Rena dateng.
Dan mama juga ngerasa kalau.
Rena itu ngedoain mama terus.
Ini Tante Frozen kok gak kasihan nih?
Masih ngobrol kali, belum selesai.
Sakit lagi ya Allah.
Tante Frozen.
Kita main yuk.
Ayo.
Ini udah malam loh.
Pulang aja ya.
Oma sama opa juga harus istirahat loh.
Tadi kemaleman datang ke sini.
Aku kan belum main sama Tante Frozen.
Oh iya, belum main sama Tante Frozen ya?
Tapi yang papa bilang kan bener ya.
Sekarang udah malam.
Tadi kelamaan sih main sama oma di kamar ya.
Oh, atau enggak gini aja.
Sama Dede Askara juga.
Tante mau ke rumah aku? Asik.
Tante Frozen udah janji mau ke rumah.
Berarti sekarang pulang dulu ya.
Kamu juga harus istirahat.
Ya, pamit dulu sama Oma.
Pamit ya. Ya. Kita antar ya.
Nggak usah, nggak usah.

saya sendiri marina aja gak apa apa
Makanya.
Rena saya bawa jaket, tadi mintanya naik motor.
Kalau malam-malam jangan suka naik motor, ntar masuk angin.
Tuh dengerin opa tuh, kalau malam-malam jangan sering-sering naik motor ya.
Ini spesial karena tahun baru dan kamu rating satu.
Kok berhenti sih, Pak?
Papa mau nunjukin Rena nih.
Di sini nih keliling keliling.
Terus ada tuh tante-tante itu megang trompet kenapa?
Kan tadi Rena bilang sama papa kalau hari ini tahun baru.
Oh, tuh, tuh, tuh, tuh.
Suka nggak lihatnya?
Bukan.
makan.
Oke.

Warna-warni bagus.
Aku seneng, Pa.
Tapi aku juga sedih.
Sedih kenapa, sayang?
Karena tahun baru ini kita nggak sama mama.
Malahan mama sakit, Pa.
Gak boleh sedih. Ya.
Insya Allah tahun depan nanti kita bareng bareng sama mama.
Sama semuanya tahun baru ini ya.
Nanti masuk angin.
Kamu tadi di jalan luka ya?
Kan udah papa tutup tadi.
Yuk, Papa gak mau kamu sakit.
Ya, kita masuk ke dalam ya.
Tolong dipindahin ya.
Bener dugaanku selama ini.
Bimana itu pemilik Moluka.
Dan mungkin dalang dari semua ini.
Gimana cerita lengkapnya?
Elsa yang cerita sendiri.
Abimana sempat nawarin Elsa itu sebagai brand ambasador Molucca.
Sempat difikirkan katanya.
Ya mungkin pada saat itu.
Dia masih merasa ingin eksis di model mungkin atau apalah.
Kalau memang itu niatnya Abimana.
Hire Elsa untuk jadi brand ambassador Molucca berarti.
Dia punya niatan untuk mengadu domba.
Andin dan Elsa.
Karena dia tahu hubungan Andin dan Elsa tuh kurang baik.
Ya, mungkin arahnya memang ke sana.
Sana.
Ya mungkin setelah berpikir panjang kali ya.
Elsa tetap memprioritaskan keluarga.
Keluarga nomor satu katanya.
Berarti Elsa benar-benar udah.
Udah sadar ya, maksudnya dia tidak mau.
Terlihatnya seperti itu, tapi ya mudah-mudahan beneran ya.
Dan Elsa pun juga kan udah tahu kalau.
Abimana memanfaatkan Elsa untuk kepentingan pribadinya Abimana kan.
Udah tahu semuanya.
Di rumah sakit pun juga aku sempat cerita ke Elsa.
Salah satunya karena aku cerita itu.
Jadi Elsa ya syukurnya udah tahu semua.
Mama seneng dengernya.
Well, at least Elsa tidak mudah dan tidak gampang untuk jatuh ke perangkap Abimana.
Untuk dijadikan senjata buat menjatuhkan kamu dan juga Andin.
Moga-moga memang Elsa benar-benar dengan hati yang tulus melakukan ini semua ya.
Sekarang memang aku udah cukup banyak megang bukti kalau Abimana ada di baliknya semua.
Abimana yang memang mencoba untuk menghancurkan aku.
Dan sekarang aku memang bener-bener, ini bener-bener kali ini, Maya.
Bener-bener aku mau kasih pelajaran ke Abimana.
Kamu kasih pelajaran tapi be smart, please.
Jangan ada lagi dendam-dendaman yang menghancurkan Abimana.
Atau bales dendam atau apa pun.
Tapi nanti end up-nya bakalan kamu ataupun Andin yang akan merugikan.
Mama gak mau itu terjadi.
Dan satu pesan mama.
Ya, bukti sudah cukup kuat menurut kamu.
Anyway, I know kamu pasti akan melakukan hal yang terbaik untuk kasus masalah ini ya.
Terus gimana tadi jalan-jalannya sama Rena?
Tapi sempat sedih sih tadi dia.
Waktu pas ngeliat kembang api itu mungkin dia mikir nggak bisa ngerayain bareng mamahnya.
tapi dia selalu berpikir apa yang akan terjadi
Cuman.
apa yang akan terjadi
apa yang akan terjadi
Lah.
cuman ya aku kasih pengertian lah
Akhirnya ya alhamdulillah dapat anak yang sangat pengertian juga kan.
Gimana kalau, nggak tahu, ini cuma ide mama aja ya.
Mama ide gimana kalau kita merayakan tahun baru dengan teman-teman lamanya Rena di panti asuhan.
Sekaligus pengajian untuk mendoakan Andin.
Dan bayi kamu di perut Andin.
How's that sound? Gimana menurut kamu?
Mungkin dengan ketemu ibu panti, teman-teman lamanya, sedikit banyaknya bisa membuat Rena bahagia.
Coba telepon Randy dulu sebentar.
Mama juga kangen sama Bu Panti.
Ren, mau minta tolong nih.
Pengen ngerayain dan sekaligus syukuran lah di panti asuhan.
Supaya Rena bisa ketemu sama teman-temannya juga di sana, ketemu sama ibu panti di sana.
Udah lama juga gak ke sana kita kan.
Ya betul, sekalian ngerayain tahun baruan juga di situ.
Tolong diurus ya.
terima kasih banyak ya
Udah semuanya dia.
Diatur sama Randy. Good.
Diajak Pak Surya, Bu Sarah ya.
The more the merrier, semakin banyak yang mendoakan Andin, semakin bagus.
Jadi, Bu Andin saat ini sedang koma.
Saya sedih sekali dengarnya.
Saya malah baru dapat kabar ini.
Pasti selama Bu Andin koma, Rena selalu sedih.
Itu dia, Bu.
Kenapa Pak Al ingin membuat acara di sini.
Ya, selain ingin menghibur Rena.
Pak Al juga ingin sekaligus meminta doa dari anak-anak di sini untuk kesembuhan Bu Andin.
Bu, saya izin ke toilet sebentar ya.
Silahkan Pak Randy.
apa kabar ibu

Tadi saya diberitahu Pak Randy kalau Bu.

Bu Elsa mengalami kelumpuhan.

Tapi saya sudah ikhlas kok dengan kondisi saya yang seperti ini.
Yang saya harapkan saat ini ya Mbak Andin cepat sadar dari komanya.
Bisa cepat sembuh juga.
amin ya tuhan
Semoga Bu Elsa juga diberi kesembuhan.
Pak, aku seneng pas Papa bilang ada acara di panti.
Aku bisa ketemu Bu Panti sama teman-teman.
Waduh, berarti nanti kamu di panti bisa kangen-kangenan ya sama ibu panti dan temen-temen ya, Rena ya.
soalnya aku udah kangen banget sama bu panti sama ibu panti
Panti sama temen-temen.
Jadi Rena sekarang udah terobati kangennya sama teman teman di sana kan.
Jadi nanti di sana bisa main sama teman-teman, sampai ke panti.
Jadinya Rena nggak sedih lagi ya.
Oh, adanya ngantuk nih. Oh, sayang.
Aku sih sebenarnya masih inget mama.
Tapi aku berusaha gak sedih, Pa.
Harus dong, harus happy ya.
Opa sama Oma datang nggak?
Ikut dong. Tadi papa juga udah telpon Oma Sarah sama Opa Surya untuk datang ke panti juga.
Jadi nanti opa sama oma langsung ke panti.
Ngantuk ya? Iya udah. Susunya habis ya? Nanti minta Miss Kiki ya. Iya.
Untuk saat ini lu masih bisa selamat dari kejaran orang-orang itu.
Terus kalau ketahuan lagi gimana?
Ya mau nggak mau gue harus bawa lo pergi dari sini.
Mesti seret-seret gua ke masa lalu.
Udah lu gak usah banyak nanya deh.
Pokoknya kalau lu mau keluarga lu selamat, lu harus nurutin perintah gue.
Sekarang gue tanya ke lo, sebenarnya Aldebaran ada rencana apa ke lo?
Kan gua udah bilang, gue nggak tahu.
Kalau Lucky gagal, semoga plan B gue berjalan lancar.
Ibu, ini adik aku namanya Askara.
Oh, Askara sudah besar ya, Nak?
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.

aduh aduh aduh

Dek, ini loh Bu Panti yang rawat kakak pas kecil.
Oh, ceria sekali Rena menceritakannya.
Dulu kakak tinggal di sini.
Terus papa yang jemputin aku.
Bukan Mama Andin yang menitipkan kamu di sini, Rena.
Tantelah yang membuat kamu menderita tinggal di panti asuhan ini.
Kamu pasti merasa bersalah.
Dengar Rena bicara begitu, Sa.
Kamu sudah menyadari semua kesalahan kamu dengan tulus, Sa.
Jadi Andin sampai sekarang masih koma.
Ya mudah-mudahan Allah kasih.
Jadi bisa mulai pulih, sadar, dan.
Insya Allah bisa melahirkan bayi kamu.
Allah itu maha besar, Pak.
Kita serahkan semua kepadanya.
Insya Allah semuanya akan segera selesai.
Dan dimudahkan segala sesuatunya.
Jadi anak yang dikandung Bu Andin saat ini.
Cucu yang ke.
Kalau dari keluarga kami Alfahri.
Cucu yang ketiga.
Kalau dari kami.
Seandainya aja ada Keisha ya sekarang.
Kalau begitu kita mulai saja acaranya ya Pak, Bu.
anak anak sudah menunggu di dalam
masuk ke dalam
Silahkan.
feeling saya tidak pernah meleset
Saya pergi.
Ada tambahan informasi yang datang ke saya.
Kalau Abimana itu adalah pemilik.
Dari siapa, Pak?
Nawarin.
Ya, seperti yang.
Saya ceritakan sebelumnya, Pak.
Kalau mama saya juga.
Pernah bertemu dengan mereka kan?
Di sebuah restoran.
Jadi sekarang kan kita udah tahu.
Kalau Abimana dibalik semua ini.
Saya kembali ke sana.
Kamu tolong cek.
Kegiatan anak-anak yang lain.
Udah pada makan belum?
Tolong cek dulu ya.
kamu udah ini
Nanti boleh.
Sekarang udah tidur.
Kita pulang aja ya. Pamit sama Bu Andin. Ya.
Sepertinya mau.
Karena Askara sudah.
Bisa mengadakan acara.
Sekaligus mendoakan Andin.
Sama-sama, Pak Aldebaran.
Saya juga berterima kasih.
Membuat anak-anak senang.
Di belakang nih.
Ini mungkin di karpetnya.
Mirna coba tolong angkat. Iya.
Bisa lewat situ.
Terima kasih ya, Bu, sekali lagi.